Pak Jokowi itu saya pikir harusnya ada di atas semua partai ya.
Pak Jokowi itu saya pikir harusnya ada di atas semua partai.
Iya. Jadi kan kemarin ini Ketua Dewan Pembina PSI sempat ngasih ide tuh.
Pak Jokowi mungkin bisa menjadi ketua dari koalisi partai-partai.
Partai-partai mau melanjutkan atau punya visi yang sama ya.
Ya, Pak Jokowi bisa ada di situ sebagai pemersatu. Oh.
Berarti emang isu yang disampaikan Sudirman Said soal adanya satu Koalisi ramai-ramai.
Di luar. Emang mau dibikin gitu nggak sih, Kak Grace?
Ya kan intinya semua diajak.
Karena kalau kita terus-terusan berantem gitu kan. Mhm.
Akhirnya menuju Indonesia emas itu ya kapan nyampenya? Ya.
Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital, pay TV, dan media streaming lainnya.